Baiklah, nggak salah ya, termahal mencetak gol.
Sementara itu Chelsea juga telah mencapai kata sepakat dengan Real Madrid untuk transfer Alvaro Morata.
Sementara Manchester United juga tadi kita sudah melihat bagaimana merekrut Romelu Lukaku.
Arsenal juga memecahkan rekor transfer mereka saat membeli Alexander Lacazette.
Tiga striker dengan nama besar ini dan juga harga yang mahal tentunya akan meramaikan Premier League musim
Tapi siapa sebenarnya yang paling tajam?
Mari kita bandingkan statistik mereka musim lalu.
Kita lihat grafisnya, ini dia tiga pemain.
Ya, saat ini memang salah tiga pemain ini mendapatkan gelar sebagai pemain-pemain dengan transfer termahal.
Kalau kita lihat Romelu Lukaku ini bermain 37 kali dengan penampilan sebanyak 3.267 menit.
Sementara Alexander Lacazette bermain lebih sedikit seperti itu ya.
Hanya 30 kali bermain dengan durasi bermain selama 2.408 menit.
Alvaro Morata jauh lebih sedikit lagi ya.
Mungkin ini bagi sebagian wanita melihat wajah Alvaro Morata itu agak kinyis-kinyis ya di foto ini ya.
Alvaro Morata ini baru bermain 26 kali ini.
Belum banyak dimainin, dia masih panjang nih masa mainnya ya. Ya.
Kita lihat lagi selanjutnya ialah seperti apa gol yang mampu dicetak oleh ketiga striker ini.
Kita awali dulu dari Alvaro Morata.
Kita lihat tadi kalau dengan durasi bermain yang cukup pendek, Alvaro Morata itu sudah mencetak sebenarnya 15 gol dan menghasilkan 4 assist.
Sementara Romelu Lukaku di sini dengan banyak sekali permainannya tadi kalau.
Tadi hampir mencapai 37 kali pertandingan.
Mencapai 3.000 menit juga dia bertanding seperti itu.
Dan dia baru mencetak 25 gol.
Sementara Alexander Lacazette ini bermain jauh lebih sedikit dibandingkan Romelu Lukaku.
Hanya sekitar 30 kali dimainkan atau 7 kali lebih rendah dibandingkan Romelu Lukaku.
Tapi mencetak gol 28 kali dan 3 assist.
Dan itu artinya sejauh ini kita melihat.
Juga bagaimana minute per goal dan juga total shot.
Ternyata Alexandre Lacazette jauh lebih produktif juga ya dengan durasi permainan yang sedikit.
Sementara Romelu Lukaku memang lebih banyak melepaskan tembakan.
sementara per gol itu satu ratus tiga puluh
Itu artinya ialah setiap 131 menit ia mencetak satu gol.
Sementara Alexandre Lacazette setiap 86 menit dia mencetak satu gol.
Alvaro Morata ini sepertinya berada di peringkat kedua ya.
Walaupun memang sepertinya tembakannya tidak terlalu banyak, hanya 55 kali.
Tapi setidaknya dalam
Menit sekali ia mampu mencetak gol.
Dan kita juga melihat bagaimana sebenarnya konversi dari setiap tembakan mereka menjadi gol.
Memang dari statistik Alexander Lacazette jauh lebih tinggi dibandingkan Romelu Lukaku dan Alvaro Morata.
Sehingga nggak salah ya kalau kita melihat bagaimana produktivitas dari ketiga pemain ini sejauh ini membuat mereka memang pastinya para penggemar sepak bola dari ketiga klub.
Dan juga mungkin akan sedikit membuat saingannya baik itu Red Devils dan juga Liverpool.
Liverpool maksud saya, dan lain-lain juga, Tottenham Hotspur misalnya.
Ya, tentunya tim-tim papan atas juga akan menantikan seperti apa peran mereka.
Apakah cukup mampu menekan permainan-permainan dari klub-klub lainnya?
Kita akan menantikan seperti apa kiprah mereka.
Karena nggak jarang juga pemain sudah direkrut dengan harga termahal.
Ternyata performanya perlahan-perlahan menurun.
Seperti itu. Jadi harus kita lihat.
Mungkin jangan terlalu banyak dimainkan.
Juga nanti dia menyerah juga untuk bermain sepak bola ya.
Baik, kita tinggalkan Romelu Lukaku, Alvaro Morata, dan juga tadi Alexander Lacazette.